Kebetulan ada Kang Dadang.
Mau kasih tahu kalau Iko nggak di approve cutinya tahun ini.
Oh, dia tidak pulang?
Ya udah kalau gitu saya permisi ya, Kang.
Hadapin semuanya dengan senyuman.
Saya permisi dulu ya.
mama itu tidak jadi pulang
soalnya belum dapet izin
Papa juga kangen, Deb.
Udah buka warungnya, Cek?
Udah, Kang Aceng. Panggil aja Entin.
Iya, boleh kopi.
Iya, Kang. Apalagi airnya baru mendidih.
Iya, enak, mantap kalau airnya mendidih.

Cuti.
Nggak di approve.
Mama gak jadi pulang.
Sayang. Ma. Mama.
Mama.
Hmm.
Kamu ganti baju.
Ikut bapak belanja?
Emang mau belanja apaan?
Banyak belanja spray, sarung bantal, sarung guling.
Ini hordennya kan juga harus diganti, sudah kusam.
Masa belanjanya begituan?
Bapak aja yang berangkat ya.
Sedang nulis apa?
Ini daftar oleh-oleh.
Yang mau Febri minta sama ibu?
Itu bisa diteruskan nanti.
Gak mau. Bapak aja yang berangkat ya.
Bapak ke pasar belanja.
Febri di rumah bebenah.
Febri di rumah bebenah.
Ya sudah, Bapak berangkat.
Kalau kamu ke dalam pintunya dikunci ya, Neng.
Kasihan saya sama Jennifer, Ceng.
Ulang tahunnya nggak jadi.
Dirayain gara-gara longsor.
Sekarang mamahnya nggak jadi pulang.
Karena nggak dapet cuti.
Yalah, Doi.
Mau digimanain lagi?
Emang kamu pikir saya nggak sedih?
Saya sama Jen.
Akum pasti bahagia.
Saya jadi sedih, saya.
Kamu udah sedih doi.
Ngapain sedih lagi?
Belum tahu, Kos.
Yang pasti sih minggu-minggu ini.
Maksudnya insya Allah.
Mudah-mudahan sebelum Cesi datang.
Saya teh bisa ngelunasin hutangnya, Kang.
Udah dong, Doi.
Udah, jangan sedih terus.
Kopi lagi ya.
Kopi itu bisa ngilangin kesedihan.
Kopi lagi ya. Siapa bilang?
Udah tenang aja, pokoknya kopi lah.
Minta tolong bikinin kopi satu lagi buat Kang Idoi.
Tapi yang pahit jangan.
Kasih gula ya.
Orang lagi mikirin Jeniper.
Udah ngedumel mulu.
Musik.
Kalau pulang itu selamanya pulang?
Ya enggak, Tin.
Paling cuma beberapa minggu aja di sini.
Habis itu balik lagi kerja.
Oh, saya tuh pingin sekali bisa berangkat ke sana.
Apaan sih, Doi?
Itu kopinya udah jadi, diminum aja.
Katanya masih sedih.
Enggak, ya udah saya pulang aja.
Kopi diminum sama nggak diminum harus dibayar.
Tin, dicatat dulu ya.
Itu punya siapa? Punya siapa itu?
Lagi sedih mah gak berasa, Ceng.
Ya kalau punya orang sih nggak berasa emang.
Transferan ya, tanggal 20.
Kesian banget sih.
Buat istrinya.
Nunggu transferan. Iya.
Ini mau nganterin barang-barang pesenannya.
Tapi anti pecah kan, Mang?
Asal jangan dipukulin ke pukulan saya aja.
Ini satu lagi teh.
Sebentar ya, Mang.
Tiap hari nanyain.
Ah, ntar pecah deui ah.
Ya, mangga atuh, Ceu.
Tin, ini bekas si Idoi.
Kita ke pasar Cinangneng, Kos.
Ukuran 1 kali 2 harganya 200 ribu.
Di sana pasti lebih murah.
Di kampung saya di Cibarengkok.